Terakhir, saudara, tertimbun longsor 19 orang tewas.
Seorang tewas akibat musibah longsor yang terjadi di dua lokasi di Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.
Tim gabungan kini tengah mencari satu orang yang masih hilang.
Tanah longsor di Palangka, Kelurahan Manggau, Kecamatan Makale, Kabupaten Tana Toraja, Sulawesi Selatan,
Yang terjadi pada Sabtu malam menimpa 4 rumah dan juga sejumlah warga.
Para korban langsung dievakuasi ke rumah yang lebih aman.
Sementara sebagian lainnya dibawa ke Rumah Sakit Umum Sinar Kasih untuk menjalani perawatan intensif.
Hujan deras yang terjadi di lokasi kejadian membuat proses evakuasi cukup terkendala.
Karena tanah di lokasi masih labil.
Lokasi kejadian yang masih rawan longsor pun membuat warga sekitar berupaya untuk segera menjauhi titik longsor.
Sementara proses evakuasi terus dilakukan tim gabungan yang terdiri dari petugas BPBD, personel TNI Polri.
Dari keterangan saksi mata, ke-19 orang yang tertimbun di Kelurahan Manggau sedang berkumpul di salah satu rumah.
Karena ada kegiatan saat longsor terjadi.
Kalau yang di atas ini ada sekitar 4 rumah. 4 rumah. Lima. Hah? Lima.
Ini sudah termasuk juga enam, dan masih ada di bawah situ juga.
Terjadi longsor, Pak, hujan deras atau gimana, Pak?
Hujan mulai dari sore hingga pagi.
Hujan terus, baru agak deras dia.
Selain di Kecamatan Makale, longsor juga terjadi di Kecamatan Makale Selatan.
Total 15 orang korban tewas di Kelurahan Manggau, Kecamatan Makale.
Sementara 4 orang korban meninggal dunia lainnya ditemukan di Lembang Randan Batu, Kecamatan Makale Selatan.
Kini 13 jasad korban masih berada di rumah sakit.
Karena rumah mereka yang berada di lokasi longsor tidak memungkinkan untuk digunakan.
Amran Amir, Kompas TV, Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.